Selasa pagi ribuan buruh mendatangi kawasan Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat.
Ya, mereka datang untuk menyuarakan aspirasi terkait nasib tenaga kerja di Indonesia.
Rencananya para buruh akan melakukan long march dari lokasi patung Arjuna Wiwaha.
Menuju ke Istana Merdeka.
Di antara buruh ada yang datang dari luar Jakarta, seperti Tangerang, Surakarta, dan Sragen.
Diperkirakan ada lebih dari 30 ribu buruh yang akan melakukan aksi di sana.
Di antara serikat buruh yang sudah hadir adalah Persatuan Bidan Honorer Indonesia.
Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia, dan juga Persatuan Angkatan Sipil dan Negara Banten.